Petugas Satuan Polisi Pamong Praja menjadi salah satu garda terdepan dalam penanganan COVID-19.
Dalam pandemi tugas mereka bertambah untuk mengedukasi sekaligus memberi sanksi pelanggaran protokol kesehatan di tempat umum.
Meski banyak kisah getir yang mereka terima, kini buahnya mulai terasa.
Masyarakat sudah semakin sadar akan pentingnya gerakan 3M, yaitu memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak.
Bulan sudah tugas Faruk sebagai anggota Satuan Polisi Pamong Praja Kecamatan Tebet, Jakarta Selatan bertambah.
Pria berusia 40 tahun yang bertugas sejak 2007 ini rutin menggelar operasi penegakan protokol kesehatan di sejumlah tempat umum.
Salah satu yang paling sering dilakukan adalah razia penggunaan masker.
Kita menghimbau demi kesehatan kamu dan semua warga.
Tolong patuhi aturan pemerintah.
Oke? Ya, Pak. Ya, jangan diulangi lagi ya. Ya.
Tugas ini membuat ia harus berhadapan dengan beragam perangai manusia, baik tua maupun muda.
Ada yang menerima, ada pula yang menolak untuk membayar denda maupun dikenai sanksi sosial menyapu seperti ini.
Sebagai salah satu garda terdepan yang langsung berhadapan.
Dengan masyarakat dalam penanganan COVID-19 di Jakarta. Ia pun memiliki kekhawatiran turut terpapar ataupun membawa virus ke keluarga.
Kadang banyak orang yang dikasih himbauan bukannya ini dia tetap membangkang.
Saya sehat kok, saya sehat kok.
Gitu, seperti itu.
Kita kasih pengertian, Pak, ini untuk Bapak juga, untuk kesehatan Bapak juga.
Tapi virus itu nggak kelihatan, Pak.
Ya memang nggak kelihatan, makanya kita menggunakan masker, Pak, untuk tetap jaga kesehatan.
Dan sedihnya kadang pada saat pulang kerja kita seharian di lapangan.
Seharian di lapangan, pada saat pulang, begitu masuk pintu, tar dulu, stop dulu.
Disemprot dulu nih badan kita nih sama istri nih.
Takut tertular gitu, takut bawa virus gitu.
Ya akhirnya ya saya buka baju di luar juga.
Buka baju, ya kan, terus bersih-bersih di luar dulu.
Setelah bersih, kita baru bisa masuk ke rumah.
Dan nggak nyentuh anak juga.
Itu sedihnya sih.
Meski demikian, Faruk bersyukur.
Seiring waktu berjalan, kedisiplinan warga untuk mengenakan masker semakin meningkat.
Hal ini terlihat dari operasi protokol kesehatan yang kerap dilakukan bersama dengan jajaran dari pihak kepolisian, TNI, dan Dinas Perhubungan.
Dalam 3 bulan terakhir, jumlah pelanggar yang terjaring razia terus berkurang.
Penggunaan masker lebih dominan tertib.
Kita penertiban itu kadang ada dapat 50, sekarang menurun, menurun.
Menurun, berarti tandanya itu kan masyarakat udah mulai mengerti dalam penggunaan masker dan menerapkan kesehatan.
Hal ini senada dengan survei Badan Pusat Statistik mengenai perilaku masyarakat di masa pandemi.
Yang digelar pada 7 sampai 14 September terhadap 90.967 responden pria dan wanita di seluruh Indonesia.
Meski survei tersebut menggambarkan banyak orang yang sudah tahu 3M,
Namun ternyata masih ada yang belum benar-benar paham manfaat pencegahannya tersebut.
Belum paham betul kenapa kita harus melakukannya.
Masih ada yang mempraktekannya dengan kurang tepat atau asal-asalan.
Mengetahui saja belum cukup, Bapak Ibu.
Memahami dan melakukannya dengan disiplin, memakai masker dengan benar.
Jaga jarak aman, dan cuci tangan dengan rutin sesuai dengan panduan, itu baru benar-benar bisa melindungi.
Meski demikian, Satuan Tugas mengklaim kini masker dan hand sanitizer sudah menjadi bagian tak terpisahkan dari keseharian mayoritas warga.
Yang pertama pasti pakai masker ya.
Masker ke mana aja, terus maskernya juga kalau saya sih pakainya masker medis.
Soalnya takut, saya insecurean orangnya soalnya.
Jadi kayak udah pakai masker medis, abis itu ya cuci tangan.
Dulu tuh nggak sering sih saya cuma pakai hand sanitizer doang.
Kalau sekarang masuk stasiun, keluar stasiun, masuk rumah, pokoknya keluar dikit-dikit cuci tangan gitu.
Kalau misalkan lagi di jalan kayak gini kan buat ganti, biasanya kalau misalkan sehari itu 2 kali sampai 3 kali lah.
biasanya sih masker perlu dibawa dua tiga masker habis itu sama hand sanitizer sih
Perlu dibawa 2-3 masker, habis itu sama hand sanitizer sih. Dan itu emang dari awal pandemi, karena ngejaga diri kita sendiri gitu, dan ngejaga orang lain juga.
Ya, menjaga diri sendiri dan orang lain dengan disiplin protokol kesehatan secara konsisten menjadi sangat penting dalam situasi pandemi ini.
Ingat selalu pesan ibu untuk mengenakan masker, rajin mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir, serta tetap menjaga jarak.
Jangan sampai karena lalai Anda dan keluarga terpapar.
COVID-19. Mahardika.
Tama, Softan Herdiagama, Jakarta.